Sekolah tatap muka secara terbatas akan dibuka per Juli 2021.
Kebijakan tersebut telah didelegasikan kepada masing-masing pemerintah daerah.
Nah, sebagai syaratnya pendidik dan tenaga pendidikan ini sudah selesai menjalani tahapan atau proses vaksinasi.
Lantas, apakah vaksinasi ini menjadi garansi dari paparan infeksi?
Bergabung bersama saya malam hari ini ada Komisioner KPAI, ada Bu Retno Listyarti.
Bu Retno, selamat malam Bu Retno, sehat Bu?
Selamat malam, sehat, alhamdulillah. Mbak juga ya.
Bu, kita tahu ya bagaimana dengan adanya SKB 4 Menteri, kemudian keputusan bahwa tatap muka atau sekolah tatap muka ini akan dibuka per Juli 2021.
Walaupun dengan terms conditions katanya paling penting kan highlightnya kan semua tenaga pendidikan ini sudah selesai menjalani proses vaksinasi.
Tapi kita lihat di bulan Maret.
Tadi kalau mungkin Bu Retno juga tadi mendengarkan saya, ada penjelasan saya.
Ada empat kemunculan klaster sekolah.
Jadi apakah dengan iming-iming katanya vaksinasi selesai vaksinasi ini jadi garansi, Bu?
Ini boleh lampu hijau.
Enggak sih ya, karena guru divaksin itu kan sebenarnya hanya faktor pendukung.
Faktor utamanya sebenarnya bukan itu.
Karena kan kalau melihat jumlah guru.
Kalau kita berbicara.
Community atau kekebalan komunitas.
Nah, kalau bicara sekolah kan lebih banyak murid.
Murid itu bisa 1.000, gurunya mungkin hanya sekitar 80.
Nah, artinya kalau memang gurunya 80 sementara muridnya 1.000.
Kan nggak mungkin ada kekebalan kelompok.
Artinya masih memungkinkan.
Nah, tetapi kalau guru divaksin,
Orang tua atau kakek nenek anak-anak ini divaksin.
Artinya akan menekan atau mengurangi resiko penularan.
Karena orang dewasa di sekitar anak sudah divaksin.
Kan mungkin itu.
Tapi kalau patokan dari relaksasi SKB 4 Menteri adalah guru divaksin,
Ya, menurut saya itu bukan faktor utama.
Itu sekedar faktor pendukung dan tentu kami KPAI mengapresiasi atas guru divaksin.
Nah, tapi kalau terkait
Dengan relaksasi yang sekarang.
Karena Juli mau dibuka.
Maka PAI mendorong untuk sebuah penyiapan.
Jadi lebih tepatnya sebenarnya penyiapan itu.
Karena untuk negara-negara di Eropa misalnya atau di
Seperti Jepang, seperti Korea.
Mereka itu aman membuka sekolah ketika penyiapan.
Penyiapan buka sekolahnya itu dilakukan dengan sungguh sungguh.
Bahkan dengan pencegahan berlapis.
Nah.
Itu yang membuat kemudian sekolah aman.
Ketika dibuka sekolah tatap muka.
Oke, kalau tadi berarti relaksasi vaksinasi itu kalau KPAI bilang.
April, Mei, Juni, Juli, kurang lebih kan 4 bulan lagi.
Belum vaksinasi kepada tenaga pendidik atau tenaga pengajar ini rata di semua daerah di Indonesia.
Nah, tadi persiapan yang KPAI rekomendasikan, jadinya persiapan seperti apa yang harusnya?
Yang relevan untuk 4 bulan ini?
Ya, pertama adalah infrastruktur ya.
Kalau dari hasil pengawasan kami terkait dengan infrastruktur.
Infrastruktur dari adaptasi kebiasaan baru seperti adanya wastafel yang 1:1 ya.
Jadi kalau udah kelasnya 30 di sekolah itu atau rombongan belajar 30, harus ada minimal 30 wastafel.
Nah, apakah itu terpenuhi? Lalu ada sabun, ada mengalir, ada termogan.
Ada ruang ganti untuk anak.
Anak yang berangkat dengan kendaraan umum.
Dia tidak pakai seragam dulu, jadi akan ganti di sekolah.
Lalu juga ada ruang isolasi sementara.
Yaitu ketika dalam situasi darurat ditemukan anak dengan suhu tubuh di atas 37,5.
Maka dia harus masuk isolasi sementara.
Dan yang utama lagi adalah protokol kesehatan atau SOP-nya.
Apakah sudah dibuat? Apakah sudah disosialisasi?
Dan satu lagi.
Dari hasil pengawasan kami.
Protokol kesehatan atau SOP itu hanya 3 dari 15 yang seharusnya ada.
Lalu yang lebih lagi adalah MOU atau nota kesepahaman antara.
Dinas Pendidikan dengan Dinas Kesehatan untuk dampingi buka sekolah.
Karena ketika ada anak, ketika ada anak suhunya di atas 3,3, kan yang harus turun tenaga kesehatan.
Nah, berarti harus ada MOU.
Antara sekolah juga dengan pihak apa itu namanya.
Fasilitas kesehatan terdekat.
Kalau tadi Bu Retno bilang kan vaksinasi tidak hanya relatable.
Artinya kalau nanti sekolah kembali dibuka ya, tidak hanya tenaga pendidik gitu kan.
Misalnya orang tua, kakek nenek, semua yang ada di lingkungan rumah pun juga harus dipertanyakan.
Apakah mereka sudah mendapatkan vaksin atau tidak.
Plus anak, ini pun juga yang menjadi polemik nih.
Perlukah anak divaksinasi walaupun katanya kan pemberian vaksin terhadap anak ini.
Kalau anak-anak kan ini tingkat penularannya kecil gitu kan.
Karena berbeda dengan orang dewasa atau lansia.
Jadi nggak perlu divaksin.
Pandangan KPAI bagaimana?
Memang vaksin anak kan belum ditemukan ya.
Uji coba pun belum dilakukan gitu.
Saya membaca sih di satu media bahwa sedang ada upaya untuk menguji coba pada anak di Eropa.
Tapi itu kan juga belum dilakukan.
Nih, vaksin anak tuh bisa nggak dihasilkan dalam waktu tahun atau 2 tahun ke depan.
Nah, berarti untuk sementara anak-anak tidak bisa divaksin.
Nah, sebenarnya dikhawatirkan justru dia menular atau menjadi carrier bagi orang dewasa di sekitar dia.
Nah, lalu yang lebih ini sih sebenarnya adalah vaksinasi ini memang harus dilakukan.
Namun angka anak di Indonesia yang usia 18 ke bawah itu kan atau masuk usia sekolah lah ya.
Itu kan sekitar 83 juta.
Nah, artinya kalau penduduk Indonesia sekitar 250, kan yang sudah divaksin berapa persen?
Nah, tapi berdasarkan pengawasan kami, banyak guru juga tidak terinformasi dengan benar.
Mereka enggan untuk divaksin.
Satu contoh, ada sekolah di Kabupaten Bandung.
Itu sekolah swasta itu dapat jatah.

Ternyata dari 80-an guru itu mereka hanya mau 7 orang saja yang divaksin.
Nah ini ya, kenapa kemudian menolak, ternyata ya mereka ditakut-takuti lah bahwa vaksin itu bisa mengakibatkan kematian.
Vaksin itu haram.
Vaksin itu dari China dan lain-lain.
Nah, ini kan guru tuh harusnya kan well informasi ya.
Artinya dia orang yang harusnya menyerap informasi dengan baik.
Tapi ternyata kok mesti punya informasi seperti ini.
Nah, ini berarti kurang sosialisasi ini pemerintah.
Melalui Kementerian Kesehatan dan Dinas Dinas Kesehatan di daerah kan.
Kalau soal vaksin nggak mungkin dinas pendidikan yang ngomong.
Harus ahlinya ya.
Makanya harus ada MOU nih antara dinas kesehatan dengan dinas pendidikan.
Bu Retno, terkait dengan kesiapan juga.
Ini kan pembukaan sekolah tatap muka secara terbatas ini kan.
Akhirnya delegasinya kan di.
Dikembalikan kan, kewenangannya dikembalikan ke masing-masing ke pemerintah daerah.
Anda melihat bijakkah langkah ini?
Karena kan kalau misalnya kita lihat tentu.
Angka, terus persebaran dan penyebaran.
Bagaimana tiap tiap daerah ini menangani pandemi ini kan.
Pastinya kan beda-beda ya kan.
Nah, kalau kebijakannya kembali ke daerah.
Didelegasikan kembali ke daerah.
Apakah tidak mungkin bisa berpotensi akan terjadinya ketimpangan juga?
Menurut pandangan KPAI seperti apa, Bu Retno?
Ya, kalau kami memandang bahwa antara daerah ya.
Jadi kalau misalnya itu dimaksudkan untuk pemerintah daerah.
Oke, karena yang punya sekolah daerah.
Yang punya guru daerah.
Nah, kalau SMA atau SMK dan SLB itu ada di kewenangan pemerintah provinsi.
Tapi kalau untuk SMP, PAUD, SD itu berada di kewenangan pemerintah kabupaten kota.
Nah, kalau berdasarkan ini maka sebenarnya diberikan kepada pemerintah daerah ya bisa saja.
Tapi tetap ada rambu-rambu dan tetap harus ada koordinasi nasional dan koordinasi daerahnya.
Misalnya di koordinasi nasional ya harusnya Kementerian Pendidikan dengan Dinas Pendidikan.
Kementerian Agama dengan kantor wilayah agama.
Kan semua punya kepala-kepala.
Lalu kepala-kepala ini harus rapat koordinasi dan
Kepala Dinas Pendidikan, suatu daerah koordinasi dengan sekolah-sekolah.
Ini dengan kepala sekolah kan.
Nah, di situ petakan.
Sehingga nanti ada pemetaan sekolah yang siap, sangat siap.
Sama sekolah yang belum siap dan tidak siap.
Untuk sekolah yang siap dengan sangat siap harus didatengin.
Betul itu ngisi aplikasinya.
Jangan-jangan cuma isi-isi doang.
Nah, lalu nanti untuk yang tidak siap dan belum siap.
Kalau nggak punya uang, ya harus diintervensi oleh daerah dan negara.
Intinya semua pihak harus siap.
Jangan cuma satu sisi saja yang siap.
Jangan sampai pemerintahnya siap, tenaga pendidiknya.
Atau anak anaknya orang tua siswa.
Atau sekolahnya tidak siap.
Itu juga sama aja.
Terima kasih Bu Retno sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, selamat sehat.